Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto membeberkan mekanisme pengaktifan Komando Operasi Khusus Gabungan TNI atau Koopssusgab untuk menanggulangi aksi terorisme.
Menurut Panglima, Koopssusgab nantinya akan menjadi lembaga permanen yang dijamin tidak akan tumpang tindih dengan Polri.
Setelah rapat tertutup dengan Komisi 1 DPR, Panglima menegaskan dukungan dari Komisi Pertahanan DPR atas pengaktifan Koopssusgab sesuai Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2004 tentang ini.
Menurut Panglima, Kopsus GAP akan diperkuat dengan peraturan pemerintah dan Perpres sehingga memiliki payung hukum yang jelas.
Sebelum PP dan Perpres diturunkan, maka Koopssusgab bisa diperbantukan kepada Polri untuk menanggulangi aksi terorisme.
Jika PP dan Perpres sudah turun, maka otomatis Koopssus GAP akan menjadi lembaga permanen yang memiliki anggaran sendiri dan akan diturunkan dalam penanggulangan aksi terorisme sesuai skala ancaman.
Kemudian.
Saya juga sampaikan bahwa Koopssusgab yang saat ini didengar oleh teman-teman media itu akan diperkuat, artinya diperkuat dengan aturan di atasnya.
Dengan peraturan pemerintah adalah aturan pelaksanaan dari Undang-Undang 34 itu.
Sehingga kami nanti akan mendorong ke pemerintah supaya mengeluarkan PP.
Dalam tindakan untuk menanggulangi aksi terorisme itu dengan satuan khusus ini, itu benar-benar bisa efektif dan memiliki payung hukum yang.